Kita awali CNN Indonesia Today dengan informasi tentang haji 2016.
Ratusan warga negara Indonesia ditahan di Filipina.
Ya, mereka kedapatan menggunakan paspor palsu ketika akan melakukan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah.
Para WNI itu menggunakan paspor Filipina dan mengaku sebagai warga negara Filipina saat akan terbang ke Madinah, Arab Saudi dari Bandara Internasional Ninoy Aquino.
Aksi tersebut berhasil digagalkan ketika mereka tidak dapat berbahasa lokal, termasuk Tagalog ketika proses wawancara imigrasi.
Para WNI membayar 78 hingga 131 juta rupiah per orang untuk mendapatkan paspor Filipina yang diduga kuat disediakan oleh lima warga Filipina.
Yang mendampingi mereka.
Kelima warga Filipina itu diyakini sebagai sindikat pemalsu paspor dan telah ditahan oleh Biro Investigasi Nasional atau NBI.
Untuk diselidiki lebih lanjut.
Kementerian Luar Negeri merilis pernyataan pada Sabtu kemarin dengan menyatakan KBRI Manila telah berkoordinasi dengan otoritas imigrasi Filipina.
Untuk mengirimkan bantuan logistik kepada 177.

staff kementerian luar negeri merilis pernyataan pada sabtu kemarin dengan menyatakan kbri manila telah berkoordinasi dengan otoritas imigrasi filipina
77 orang tersebut untuk mendapatkan rekomendasi langkah-langkah yang harus dilakukan.
Serta untuk membongkar sindikat yang ada di Filipina ini.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait ratusan warga negara Indonesia yang ditahan di Filipina,
Karena kedapatan menggunakan paspor palsu ketika akan.
Kami telah tersambung via telepon dengan Direktur Pelindungan WNI dan BHI, lalu Muhammad Iqbal.
Selamat pagi, Pak Lalu.
Pak Lalu, apakah informasi terkait dengan rencana dideportasinya 177 WNI yang hendak berangkat haji dengan paspor palsu ini benar adanya, Pak?
Kita belum bicara mengenai deportasi, tetapi yang jelas ada 177 WNI yang dicurigai menggunakan paspor Filipina untuk.
Menunaikan ibadah haji dengan menggunakan kuota Filipina. Saat ini 177 orang tersebut masih berada di detensi imigrasi Filipina. Dan kemarin tim Kemlu bersama tim KBRI sejak pagi sampai dengan malam melakukan verifikasi verbal terhadap 177 orang tersebut. Dan kita sudah

Jemaah haji? Memang mereka menggunakan modus menggunakan paspor Filipina untuk menunaikan ibadah haji, menggunakan kuota Filipina.
Dan sampai saat ini sebetulnya belum diputuskan bahwa mereka akan dideportasi.
Yang jelas dari 177 orang tersebut setidaknya 6 orang nanti akan tinggal cukup lama di Filipina dalam rangka untuk menjadi saksi korban dalam persidangan kasus ini.
Ya Bapak, lalu apakah tindak lanjut dari pemerintah Indonesia terhadap nasib WNI ini, Pak? Kami dari KBRI terus memberikan bantuan logistik kepada mereka untuk memastikan bahwa kondisi
yang jelas dari satu ratus tujuh puluh tujuh orang tersebut setidaknya enam orang nanti akan tinggal cukup lama di filipina dalam rangka untuk menjadi saksi korban dalam persidangan kasus ini
100 di antaranya adalah wanita, 77 adalah laki-laki. Baik, terima kasih Bapak atas laporannya dan juga informasi.